Tidak ada cara lain bagi Yuni untuk memenuhi kebutuhan protein hewani bagi keluarganya.
Saat ini harga telur di sekitar rumahnya mencapai Rp32.000 per kilogram.
Mau tidak mau, ia tetap harus membeli telur.
Ia mengaku kesulitan memenuhi kebutuhan protein bagi keluarga.
Kalau harus sering-sering membeli daging ayam.
Apalagi daging sapi yang harganya jauh lebih mahal.
Dalam satu minggu, Yuni menghabiskan 1,5 kg telur.
Itu pun masih bisa lebih, tergantung kebutuhan.
Untuk menyiasatinya, Yuni memilih membeli seperempat kilogram telur untuk sekali beli.
Pasalnya, uangnya harus dialokasikan untuk membeli kebutuhan dapur lainnya yang harganya ikut naik.
Tapi tetap, Mas, meskipun harga telur mahal, kita tetap juga beli karena apa? Tiap hari konsumsinya lebih gampang, pengolahannya juga. Jadi ya tetap.
Kita beli cuman ya gitu, kita sesuai kebutuhan aja.
Tiap hari mungkin belinya ya seperempat.
Jadi kalau nanti habis baru lagi beli lagi seperempat.
Pada 2023 harga telur sempat berada di kisaran Rp20.000.
Kemudian naik Rp28.000 sampai akhirnya di pertengahan tahun mencapai lebih dari Rp30.000 per kilo.
Salah satu agen telur di Surabaya menyebut stok telur saat ini relatif aman.
Bahkan dalam satu hari, agen ini bisa menjual 1,5 ton telur.
Untuk stok sebenarnya tetap banyak, Pak ya.
Tapi emang karena ada event-event aja, mungkin kayak ini ada bulan suro-suro kayak gitu.
Jadi harganya tuh ya naik turun gitu.
Tapi untuk bulan ini cenderung naik sih 292 itu.
Guru Besar Fakultas Ekonomi Bisnis FEB Universitas Airlangga Wasiatul Rahma mengatakan.
Situasi ini memang anomali.
Pasalnya, stok telur saat ini relatif aman, namun harga malah terus naik.
Ia curiga salah satu faktor mahalnya harga telur adalah tingginya harga pakan ternak.
Akibat invasi Rusia ke Ukraina yang menyuplai bahan baku pakan ternak.
Kenaikan komoditas pokok termasuk telur mengakibatkan inflasi tinggi.
Dampaknya, angka kemiskinan berpotensi meningkat.
Salah satu faktornya adalah pendapatan warga habis untuk membeli bahan kebutuhan pangan.
Pendapatan tetap, namun kebutuhan pokok terus meningkat.
Ini tentunya akan berpengaruh pada inflasi.
Inflasi akan semakin tinggi.
Nah, kalau inflasi makin tinggi untuk masyarakat yang mempunyai penghasilan tetap.
Itu akan sangat berpengaruh.
Apalagi berpenghasilan yang tidak formal gitu ya, yang hanya hasilnya sehari dua hari.
dia mempunyai suatu hasil yang tidak formal
Penghasilan sekian untuk dibelikan kebutuhan pokok, ternyata harga mahal dan sebagainya, itu akan berpengaruh.
Menurut Wasiaturahma, hingga kini belum ada kebijakan yang jitu dari pemerintah.
Menurutnya, operasi pasar yang sering dilakukan pemerintah setiap kali merespon kenaikan bahan pokok.
Hanyalah aksi gimmick untuk menutupi ketidakmampuan menjaga stabilitas harga.
Ia mendorong kerjasama antar daerah penghasil telur dan bahan pakan ternak.
Untuk menjamin ketersediaan pakan.
Begitu sebaliknya. Miftah Farid, Aga Dipa, Surabaya, Jawa Timur.